Ternyata mendatangkan sapi dari luar kota sangat berisiko.
Di antaranya sapi bisa kelelahan dan stres.
Nah, untuk mencegah kelelahan, para pedagang sapi di Jalan Insinyur Soekarno, Surabaya
Memberikan layanan pijat pada sapi kurban yang dijualnya.
Pijat dilakukan agar sapi-sapi yang didatangkan dari Madura ini tidak kelelahan dan stres.
Juga agar nafsu makannya meningkat.
Ini kan sapi kan datangnya dari Madura.
Dari perjalanan akan mesti ada naik turun dari truk.
Biar rasa ada ketenangan lagi nanti nampaknya ke sini.
Jadi dipijet itu biar rileks gitu.
Alhasil, sapi-sapi ini banyak diminati karena pembeli yakin perawatan sapi di lapak ini.
Membuat sapi sehat dan layak dikonsumsi.
Tim Liputan CNN Indonesia.